Di kerajaan yang jauh, dinaungi oleh pegunungan Lumir yang disinari matahari.
Dan dilindungi oleh hutan lebat dari zaman yang terlupakan.
Terdapat kerajaan cahaya.
Suatu hari, seperti hari lainnya, membawa berita kecantikan baru untuk kerajaan.
Kelahiran Putri Lumina.
Putri Lumina lahir pada malam yang sangat istimewa pada waktunya.
Tepat pada saat kelahiran Lumina, bintang-bintang di atas kerajaan cahaya sejajar.
Sejajar yang belum pernah terjadi selama ratusan tahun.
Bintang-bintang memberi Putri Lumina hadiah yang indah, kekuatan untuk mengendalikan cahaya.
Seiring berlalunya waktu, Lumina tumbuh, begitu pula kekuatannya.
Seindah apa pun kekuatannya.
Semua orang mengkhawatirkan keselamatannya.
Raja dan ratu melarang Lumina meninggalkan kastil karena takut seseorang akan memanfaatkan kemampuannya.
Tidak ada yang tahu sejauh mana kekuatannya.
Bahkan Lumina pun tidak.
Tapi semua orang tahu itu hebat dan layak untuk diperkuat secara rahasia. Suatu hari, aku akan melihat pelangiku dari bawah dengan semua orang lain yang.
Tinggal di kerajaan kita yang indah. Apa yang sedang kau lakukan di sini, Putri? Bersantai. Aku sedang melihat pelangi dari sini. Aku tidak akan pernah bosan.
Dengan itu. Begitu juga aku. Apalagi yang bisa kulakukan dengan kekuatanku, Mama?
Mungkin kita harus berpegang pada dua hal yang bisa kau lakukan.
Itu tidak seru.
Aku ingin melihat seberapa hebat kekuatanku dan belajar tentang apa yang dapat kucapai.
Aku tidak tahu.
Apa kau pikir aku bisa mulai berlatih, Mama?
Apa ada orang di kerajaan yang bisa membimbingku?
Aku akan bicara dengan ayahmu.
Tapi jangan mencoba apa pun sampai saat itu.
Jangan mencoba apa pun.
Jangan mencoba apa pun.
Jangan mencoba apa pun.
Ah.
Aku harus mencoba sesuatu.
Aku bisa melakukan ini.
Tapi aku tidak tahu apa yang kulakukan.
Cahaya hilang dan kegelapan mengambil.
Tunjukkan aku jawaban dari tanah.
Buku terbuka ini akan membantu.
Pemberi terang telah dewasa.
Aku telah menunggu bertahun-tahun untuk ini dan sekarang saatnya.
Saudaraku, Raja Kerajaan Cahaya.
Dia adalah raja terhebat yang memerintah negeri ini selama berabad abad.
Di situlah dia salah.
Akulah yang harus memerintah kerajaan cahaya.
Aku adalah penyihir yang kuat.
Aku akan mengutuk negerinya dengan kegelapan.
Dia mencoba merahasiakan Putri Lumina.
Tapi aku akan menariknya keluar dari istana dengan awan keputusasaan.
Aku akan melihat wataknya yang cerah.
Dan kepositifannya memudar.
Sementara aku menyedot kehidupan dari kerajaan.
Jika sudah bagus dan kering, aku akan mengambilnya sendiri.
Tidak ada waktu untuk disia-siakan.
Kegelapan, untukmu aku memanggil malam tergelap.
Dan musim gugur terdingin menyelubungi negeri ini dengan awan hitam.
Memastikan kerajaan ini merasakan murkaku.
Perlahan merayap dan membungkuk di sana.
Akhiri sinar matahari.
Ya Tuhan, semuanya.
Lari!
Yang mulia, tragedi telah melanda.
Kerajaan cahaya diliputi kegelapan.
Panggil setiap pendekar pedang yang cakap untuk menghadapku.
ada apa ayah
Ada apa?
bisa aku bantu
ini bukan untukmu
Kerajaan cahaya diliputi kegelapan.
Tidak, bisa aku bantu?
Ini bukan untuk

Kembalilah ke kamarmu sekarang.
ini bukan untukmu
kehidupan saya sedang bernih
Aku harus melakukan ini.
Itu terlalu berbahaya.
Aku tidak peduli.
Kau tahu itu harus aku.
Aku punya kekuatan cahaya.
Aku bisa mengalahkan kegelapan.
Aku belum tahu, tapi akan kucari tahu.
Biarkan aku pergi, Mama. Gadis manisku.
Penuh dengan kebaikan dan kau punya hati yang baik.
Kekuatan cahayamu adalah cerminan dari kecantikan batinmu.
Artinya kau percaya padaku?
Kau akan membiarkanku pergi setelah ini, penyihir Oscuro?
Ya, kau adalah satu-satunya harapan kami.
Kau tidak bisa melawan awan dengan pedang.
Aku datang untuk membantumu dalam perjalananmu.
Bagaimana kau tahu aku sedang dalam perjalanan, Owl?
Aku sepertimu memiliki kemampuan khusus.
Aku dapat melihat masa depan.
Tapi hanya beberapa saat di depan waktu kita saat.
Dalam waktu dekat kita, kau memberitahuku tentang kekuatanmu.
Kau juga setuju untuk mengizinkanku bergabung denganmu?
Untuk melawan penyihir itu.
Tidak ada alasan untuk tidak percaya padamu.
Kau sungguh jiwa yang baik dan terpercaya.
Mari kita pergi.
Kau dapat memberitahu tentang kekuatanmu di sepanjang jalan.
Aku akan memberitahumu kekuatanku.
Sebentar lagi kita akan bertemu dengan makhluk lain di hutan.
Dia penuh semangat, tapi dia memiliki kekuatan seperti kita.
Bagaimana dia menemukan kita?
Kekuatan cahayamu seperti suar.
Itu menarik orang kepadamu.
Sayangnya itu bisa menarik baik dan buruk.
Kita beruntung dia baik.
Aduh, terima kasih kau boneka. Aku akan terus berjalan.
Betapa kasarnya aku.
Senang berkenalan denganmu.
Kau seperti lampu besar.
Kau sangat bersinar terang.
Aku tidak berpikir aku bersinar, iya kan, Samson?
Mungkin tidak dalam penglihatan kita.
Bagaimanapun, aku di sini untuk membantu.
Samson berkata kau punya kekuatan.
Ya, aku punya kekuatan.
Apa itu untukmu?
Kami akan berperang melawan penyihir.
Yang kuat untuk merebut kembali kerajaan cahayaku dari kegelapan yang menyelimutinya.
Kau bisa menolong.
Aku dapat memberikan saran.
Bisakah kita melihatnya beraksi?
Kau yang memintanya, bukan aku.
Aku pikir kau harus datang ke sini, Owl.
Kirim aku kembali.
Kau bebas terbang.
Kekuatanku juga memiliki kekurangan.
Tapi itu cukup hebat.
Untuk apa kita diam di sini?
Sekarang apa yang kita lakukan?
Kita harus menyeberang.
Kendra dan aku bisa terbang, tapi kau tidak bisa.
Tentu saja tidak.
Harus ada cara lain.
Aku tidak punya apa-apa.
Sepertinya perjalanan kita akan berakhir.
Aku melihat sesuatu.
Ini cukup sesuai.
Putri, kau akan membangun jembatan cahaya untuk menyeberangi sungai.
Aku hanya bisa melihat beberapa saat ke depan.
Aku kira aku bisa mencobanya.
Itu baru hebat.
Oh, Putri Lumina.
Kurasa kau tahu persis bagaimana melakukan ini.

Aku berhasil, aku tidak percaya.
Terima kasih teman-teman karena telah menyemangatiku.
Kupikir kita melakukan lebih daripada memberanikan diri.
Dia tidak bisa melakukannya jika kekuatan itu tidak ada dalam dirinya selama ini.
Kita harus masuk dan menghadapi Oscuro.
Caranya, anak buahnya ada di mana-mana.
Aku bisa melihatnya, Putri. Bisakah kau?
Tidak, terdiam.
Tapi mereka akan segera bangun. Kita harus pergi.
Kerja cerdas yang kau lakukan di luar sana dengan antek antekku.
Jangan berpikir sedetik pun bahwa akan semudah itu untuk mengalahkanku.
Itu tidak akan mudah, tapi aku bisa melihat kekalahannya. Itu terlihat jelas.
itu terlihat jelas
Dan kau burung hantu nakal, aku memberimu kekuatan itu dan sekarang kau datang untuk menggunakannya melawanku.
Aku bisa membawa kembali kekuatan itu dengan mudah.
Aku pikir kau lebih suka Samson mempertahankan kekuatannya.
Tapi aku akan membiarkanmu menyimpannya untuk saat ini.
Lepaskan kerajaan cahaya atau hadapi akhirmu.
Putri, ada sesuatu yang perlu kau tahu. Ini pamanmu, saudara laki-laki ayahmu.
Apa? Oscuro, kau pamanku? Kenapa kau lakukan ini pada keluargaku?

Mudah, akulah yang seharusnya memerintah kerajaan cahaya. Tapi.

Saudaraku yang bodoh adalah yang pertama mengantri untuk kerajaan.
Sekarang dia menghasilkan ahli waris, jadi tidak mungkin aku bisa memerintah.
Aku bisa mengubah kerajaan cahaya menjadi kerajaan kegelapan.
Ini baru permulaan, gadis kecil.
Segala hal yang kau tahu akan berubah menjadi hitam.
Anak buahku akan memerintah negeri ini.
Dan aku akan menjadi raja tergelap yang pernah ada di dunia.

tidak tidak akan
Pikir kau bisa menghentikanku?
Aku tahu kau punya kekuatan, Putri.
Tapi aku juga tahu orang tuamu telah menyembunyikanmu.
Dan melarang kau tumbuh lebih kuat.
Tidak akan sulit untuk mengalahkanmu.
Aku pikir Putri Lumina akhirnya menyadari kekuatan penuh dari kekuatannya.
Aku bisa melihat itu menjadi kenyataan.
Tidak, kau tidak bisa.
Akhiri ini, Putri.
Pukul dia di tempat yang sakit.
Aku
Kau baik-baik saja.
Aku melakukannya, Mama.
Kurasakan cinta dan harapan dari setiap orang di kerajaan kita.
Aku tahu.
Menarik cinta itu dan membiarkannya mengisiku.
Dan meledaklah cinta-cinta.
Kau luar biasa. Seharusnya.
Aku tidak pernah meragukanmu.
Kami sangat mencintaimu, Lumina.
Aku juga begitu.